Juara dunia tinju versi IBO, Daud Chino Yordan berbagi tips bagi Anda yang ingin berlatih tinju sebagai olahraga bela diri.
Kemauan yang keras serta disiplin membuat Anda cepat memahami teknik pukulan dalam tinju.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Saksikan CNN Indonesia Sports Malam Senin sampai Jumat di waktu yang sama.
Teknik-teknik dasar dalam olahraga tinju itu ada apa aja?
Bagi sedikit tips bagaimana cara memukul yang baik seorang petinju.
Jadi kurang lebih seperti ini ya, posisi kaki kanan berada di depan dan posisi kaki kiri di depan dan kaki kanan di belakang.
Dan kedua tangan di atas.
Kurang lebih seperti ini.
Kurang lebih seperti ini, digenggam.
Ini berfungsi sebagai posisi tinju atau kuda-kuda tinju untuk melindungi bagian dagu.